Dan sekitar 2 hari sebelum Adam Fabumi meninggal,
Bayi yang mengidap kelainan genetik ini menghembuskan nafas terakhirnya grup musik Run.
Bersama Yunita atau Yura Yunita memberikan kado persembahan untuknya.
Kado tersebut berupa single berjudul Melawan Dunia.
Dan lagu ini mengisahkan tentang kehidupan Rati dan juga Ludi.
Orang tua Adam yang mencoba melawan dunia dan juga berjuang untuk kesembuhan dari sang putra.
Dalam klip video ini, Ran dan juga Yura Yunita memberikan pesan.
Bahwa hidup itu bukan tentang bagaimana dunia memperlakukan kita.
Tetapi bagaimana cara kita untuk meresponnya?
Dan video yang sangat menyentuh ini sudah ditonton lebih dari 450 ribu kali.
Dan menjadi salah satu yang terpopuler di situs YouTube. Tentunya juga perjuangan juga bentuk cinta sih, bahwa kita yakin bahwa ada.
Bisa sembuh, walaupun belum ada obatnya untuk penyakitnya.
Cuman kita harus yakin bahwa kondisinya pasti akan membaik.
Ku tahu apa.

Jalani.
Oh, sulit mereka pahami.
Namun ku yakin.
Ada jalan.
Ada jalan untuk kita bersama. Asalkan kita.
Meski seakan aku dan kamu melawan.
Dan bergabung bersama kami lewat sambungan telepon ada Rai Putra,
Ini salah satu personil dari RAN.
Yang juga tadi ikut.
Begitu memberikan kado terakhir untuk Adam.
Rai, selamat malam.
Rai, bisa diceritakan mungkin gimana sih kemarin waktu melihat kondisi Adam saat pembuatan video klip Melawan Dunia ini?
Iya, ketika kita mulai membuat video klipnya, kondisi di Adam sebenarnya cukup stabil ya.
Cuman ya terkadang ada naik turun naik turun.
Ya, proses pembuatan video klipnya sih.
Berjalan relatif lancar.
Tidak ada halangan yang berarti gitu.
Kita mulai sekitar sebulan yang lalu.
Dimulainya juga kita bertemu.
Karena kita merasa bahwa kisah dari Ludi Ratih berserta Adam ini sangat inspiratif bagi kita.
Dan kita yakin cerita ini pantas sekali untuk diangkat menjadi.
untuk supaya bisa menginspirasi
untuk supaya bisa menginspirasi
Supaya bisa menginspirasi.
untuk supaya bisa menginspirasi orang orang lain
Juga bahwa ya kita harus terus berjuang melawan apa pun rintangannya itu.
Selama didasari oleh cinta dan keyakinan gitu.
Tapi sebelumnya kenapa bisa tercetus ide untuk bikin lagu dari kisah Adam dan juga Ludi dan Rati?
Apa memang sebelumnya sudah punya hubungan begitu?
Kalau lagunya sendiri sudah ada.
Lagunya sudah ada.
Tapi ketika kita lagi mau membuat video klip.
Kita meeting mengenai konsepnya apa kira-kira yang bisa.
Tepat dan kita semua, Ran dan Yura Yunita sudah tahu mengenai kisah Adam Fabumi ini.
Dan kita mengikuti dia juga.
Dan menurut kita, kita terinspirasi sekali oleh betapa Ludi dan Ratihnya melalui akun Instagramnya Adam.
Itu tetap terdengar ceria, tetap terdengar semangat dan positif sekali.
Jadi kita sangat terinspirasi.
Dan kita merasa wah, mereka adalah orang-orang yang sangat inspiratif yang.
Yang itu yang patut untuk kita.
Sebarluaskan ceritanya gitu.
Kenapa nggak kita minta izin ke mereka untuk boleh nggak mereka kisahnya kita angkat menjadi sebuah video klip.
Dan mereka menyambut dengan sangat positif.
Ya akhirnya alhamdulillah terjadilah video klip itu.
Oke, kalau tadi Rai bilang dari Instagramnya kayaknya keluarganya atau orang tuanya kelihatan tetap ceria, tetap semangat.
Tapi yang terlihat ketika kalian bertemu, seperti apa sih perjuangan mereka berdua?
Ketika pertama kali kita bertemu tatap muka untuk kita memberitahu maksud dan tujuan kita.
Mereka tetap ya seperti biasa aja.
Seperti orang yang semangat terus, pandangannya terus positif.
Padahal kita tahu maksudnya mereka sambil cerita juga sambil senyum terus, sambil ketawa.
Bahwa ya perjuangan mereka selama ini telah seperti apa.
Biar berapa banyak yang mereka sudah keluarkan.
Apa segala itu.
Malah kitanya yang mendengar cerita itu menangis, tapi mereka yang tetap positif, tetap auranya tetap bahagia gitu.
Cerita apa yang memang yang bikin kalian menangis?
Banyak sekali sih.
Udah maksudnya dari bagaimana proses mereka mengetahui mengenai penyakitnya itu gitu.
Dan semua perjuangan yang mereka.
Maksudnya dari segi kasih sayang, dari segi finansial apa segala itu semua.
Memang sangat mengharukan dan inspiratif bagi kita.
Ran dan juga Yura sepertinya baru kenal sebentar begitu dengan Adam, Ludi, bahkan Ratih.
Sampai kalian juga ngelayat dan juga turut mengantarkan Adam ke tempat terakhirnya begitu.
Apa yang bisa kita pelajari dari perjuangan Adam, Ludi, dan Ratih?
Yang bisa kita pelajari adalah selama ada harapan, selama ada cinta, selama didasari oleh cinta.
Apa pun halangan yang sedang kita lalui, lagi berusaha lalui.
Insya Allah pasti ada jalan keluarnya.
Message yang ingin disampaikan lewat lagu Melawan Dunia beserta video klip.
Dan itu yang kita rasakan terpancar oleh Ludi, Ratih, dan Adam juga.
Rai, ini singkat saja begitu setelah melihat apa ya?
Dampak atau imbas dari video klip Melawan Dunia ini yang juga meninggalkan, turut bersama meninggalkan Adam begitu.
Selanjutnya akan melakukan apa?
Mungkin ada kampanye berkelanjutan kah dari Run bersama Yura?
Adam Fabunmi sendiri punya foundation, punya sebuah yayasan yang tadinya hanya untuk Adam saja yayasannya.
Tapi memang sudah.
Menurut Mas Budi dan Raffi juga direncanakan nantinya untuk bisa menolong anak-anak yang berkebutuhan khusus seperti Adam.
Jadi ke depannya kita akan mungkin ada wacana untuk membuat sebuah showcase atau penggalangan dana melalui mungkin pembuatan merchandise atau apa pun itu.
Untuk disumbangkan ke Adam Fabumi Foundation untuk membantu anak-anak yang memang berkebutuhan seperti Adam gitu.
Baik, terima kasih Rai Putra.
Personil RAN, terima kasih juga atas lagunya Melawan Dunia.